Kak, Bonnie udah gak ada, Kak.
Kak, bangunnya baik-baik, Kak.
Usaha juga dong masing-masing, jangan curang.
Babi tuh.
Babina datang ta.
Bener itu dia baminya.
Bu Messi, jangan.
Aduh, hei Bu Endang, tahu dari mana itu babi lagi marah?
Aduh, dia tambah deket, tambah deket.
Jangan, jangan, jangan.
Bu Messi, Bu Messi, maaf ya.
Kalau Bu Messi mau nangkep babinya, nangkep aja sendiri.
Ah, dia makin kabur.
Aduh, Ibu Endang, hah, gimana sih dia tadi ngomongnya berani?
Kan jadi kita juga berani.
Yeay, gak bertanggung jawab.
Ini kok kita tinggal berdua sih, Bu Ranti?
Aduh, saya sebenarnya juga agak-agak.
Kira-kira dia mau nyeruduk yang mana ya nih babi?
Aduh, takut deh.
Mendingan Ibu Ranti aja deh tuh embat sendiri babinya.
Ya udah saya mau kabur juga.
Bu Messi, saya kabur duluan.
Nah, hey Ibu Endang.
Lu denger kan kalau itu suara orang-orang yang lagi nyari babi hitam.
Aduh, berarti kita
Harus siap-siap nangkep itu babi ya.
Iya. Aduh, harus gimana ya kalau babi itu datang?
Waduh, pakai gaya gitu.
Iya sih, aduh speechless pokoknya.
Saya sih nggak kebayang mau dapet hadiah dari babi itu.
Bu Messi sama Bu Endang ngapain di luar malem malem?
Bukannya pada pulang.
Ditegrap sama babinya baru tahu rasa loh.
Ih, gak apa-apa, keles.
Aduh, hei Ibu Endang, lihat deh Ibu Ranti.
Dia kepengen dia yang sendiri tuh yang nangkepin tuh babi kan.
Astagfirullah, sieun tahu.
Hah, mau modus curang ya.
Enak aja, kita nggak takut dan kita mau nangkep tuh babi.
Kalau nggak Bu Messi, aku yang dapet.
Babi tuh.
Tah, Babina datang tah.
Itu dia baminya.
Bu Messi, jangan.
Aduh, hei Bu Endang, tahu dari mana itu babi lagi marah?
Iya sih bener.
Aduh, aduh, ini dia tambah deket, tambah deket.
Jangan, jangan, jangan.
Kalau Bu Messi mau nangkep babinya, nangkep aja sendiri.
Kalau saya nggak mau kabur aja.
Ah, dia makin.
Hah, gimana sih dia tadi ngomongnya berani.
Kan jadi kita juga berani.
Yeay, gak bertanggung jawab.
Ini kok kita tinggal berdua sih, Bu Ranti?
Aduh, saya sebenarnya juga agak-agak.
Kira-kira dia mau nyeruduk yang mana ya nih babi?
Mendingan Ibu Ranti aja deh.
Tuh, embat sendiri babinya.
Ya udah, saya mau kabur juga.
Bu Messi, saya kabur duluan.
Bahaya tahu di luar. Itu, Kak. Rafa.
Mana, Kak? Udah bentar. Miss Rafa. Miss.
Aku

kamu kemana kak
Kak, bonnya udah gak ada, Kak.
Kak, balonnya balik lagi, Kak.
Tadi ada babi hitam di depan, Mi.
Babi hitamnya gebrak pintunya terus.
Tenang aja, sekarang kan mami udah ada di sini.
Nanti mami kunci pintunya.
Sekarang Rafa sama Ali istirahat ya.
Tapi seka dulu.
Mami gak mau lagi kalian ngejar-ngejar babi hitam.
Kok bisa sih babi hitam yang ngegedor-gedor sini?
mami jangan kembali

Hadiah motornya rusak deh.
Gagal dong kita dapat hadiah.
Tahu ini gimana nih.
Yaudah, bubar yuk.
Ayo, ayo, bubar, bubar, bubar.
Tenang, Bapak-bapak, tenang. Ini ada apa kok rame?
Bang Mastur nih, babi.
Motor hadiahnya juga udah rusak.
Gara-gara sayembara Bang Mastur kan?
Cuma pengalihan isu kan?
Kalian itu udah ngaku.
Denger bapak-bapak.
Saya itu tidak punya niatan jahat.
Saya cuma ingin membuktikan bahwa saya itu tidak miara babi.
Wah, ngeles nih dia, ngeles nih.
Babi itu milik bapak kan?
Bohong. Sudah ngaku aja.
Ampun, ampun.
Om Arthur kenapa?
Aduh, ada deh.
Tolongin Om Mastur dong.
Om Mastur kayak habis ditimpa keranjang tomat.
Iya, bajunya ada tomat.
Om habis dilemparin tomat sama warga.
Iya, bukannya abang lagi bikin sayembara ya?
Iya deh, cuman warga ngira sayembara itu cuman akal-akalan Om.
Dan mereka nuduh bahwa Om yang punya babi ngepet itu.
Padahal Om sama sekali tidak kepikiran punya babi ngepet.
Apalagi bikin kacau kampung ini.
Ya udah ya adik-adik.
Pamit dulu, takut dikejar warga lagi ya.
Om pamit dulu ya.
Ya.
Siangnya mau Mastur.
Padahal aku nggak percaya loh.
Kalau Bang Mastur punya babi ngepet?
Aku juga nggak percaya.
Kalau Bang Mastur miara babi ngepet.
Pokoknya kita harus buktiin.
Kalau Bang Mastur itu gak salah.